Masih di sini aja, cuy.
Woles cuy, inget bulan puasa.
Bulan menahan amarah dan nafsu.
Eh, ini jatah gue.
Mas, jangan mau naik dia.
Suka marah-marah nggak jelas.
Thank you.
Tati nanti pakai baju yang mana ya?
Ini yang pink bagus.
Tapi udah rada buluk, Bang.
Tuh, yang ini kotak-kotak.
Tapi kalau dideketin.
Udah berkerut tuh, robek tuh.
Ini sering banget dipakai, Bang.
Kalau nggak ada yang cocok.
Ya ngasih tahu abang aja.
Kalau baju Tati udah jelek semua.
Siapa tahu dibeliin.
Lagian kan lo tahu kita habis ketipu.
Eh, lo jadi masak pepes tahu?
Oh, Pepes tahu.
Abisnya Tati mikirin mau pakai baju apa.
Saya mau terawih bareng dengan Neng Rika.
Kamu kenapa diam saja, Pur?
Kamu masih kesel sama saya?
Gue bukan kesel sama lu, Tis.
Gue kesel sama Bang Udin.
Kamu kesel gara-gara Neng Ani jalan sama Bang Udin?
Kamu jalan aja sama Bang Udin atuh.
kamu mau jalan sama bang udin
kamu mau jalan sama bang udin

kamu mau jalan sama bang udin
Gimana penampilan aku?
Keren kan cuy?
Lu kapan beli motornya?
Itu rahasia perusahaan, cuy.
Yang udah biasa.
Dijamin aman dalam perjalanan.
Sama aku aja, Bu.
Tukang ojeknya tampan.
tarif bawah sepuluh ribu
10.
Oh, nggak ikut deh.
Lop. Nah itu yang lo.
Selop. Iya, tapi udah butut.
Tati, lo mau ketemu teman lama, bukan mau ketemu presiden.
Nggak perlu selop baru ah.
Ada apaan sih ribut-ribut? Malu sama tetangga.
Ini mah, Tati kan mau ikut bukber temen SMA.
Tapi Tati nggak punya selop sama baju yang bagus.
Oh, seperti itu.
Kalau emang laki lu kagak bisa beliin sendal, bilang sama emak.
Mama mau beliin?
Assalamualaikum, Babe.
Dari mana mau ke mana nih, Be?
Ini gua habis beli semangka.
Mau ke rumah mamanya si Tati.
Gue mau kasihin.
Yaudah deh, sini Cimot bantuin.
Pelit babe.
Kalau begini terus,
Bisa-bisa gue gak dapet rezeki.
Rejeki mah gak bakalan ketuker.
Tuh kan Pur, bener kata bapak saya.
biarda itu berada di rumahnya o
Masih.
Wow.
Cuy, inget bulan puasa.
Bulan menahan amarah dan nafsu.
Eh, ini jatah gue.
Mas, jangan mau naik dia.
Suka marah-marah nggak jelas.
Lagi pada ngumpul ya?
Babe baru habis beli semangka.
Iya, tadi gua kagak sengaja lewat depan pasar.
Gue lihat ada orang jualan semangka.
Gua beli dah.
Oh, seperti itu.
Makasih ya, Be.
Lu mau ke mana, Mai?
Mau pengajian be?
Semangka kagak dibawa.
Ya kagak be.
Kan saya sama teman temannya pengajian lagi puasa.
Kalau gitu gua pamit juga deh ya.
Ojek baru ya?
Syukur dah, lebih banyak ojek lebih baik.
John, udah mulai ngojek?
Udah dong, masa belum?
Jak, bukan cuma udah dong.
Tapi juga udah ngambil jatah saya sama Pur.
Nanti Tati telat bukbernya.
Tis, ini helm ya.
Ini pakai aja.
Pas baru ngojek.
Langsung dapat penumpang banyak.
Alhamdulillah rezeki Ramadan.
Ngapain lu?

Sampai jumpa.